Jelang sidang perdana sengketa perselisihan hasil pemilihan umum atau PHPU pada Jumat 14 Juni mendatang, sejumlah pengamanan disiapkan.
Termasuk belasan ribu pasukan pengamanan hingga rekayasa lalu lintas di depan gedung Mahkamah Konstitusi hingga Museum Gajah Jakarta Pusat.
Sidang gugatan hasil Pilpres dengan pihak Prabowo Sandiaga sebagai pemohon dan KPU sebagai pihak termohon ini.
Rencananya digelar di gedung Mahkamah Konstitusi Jakarta Pusat pada Jumat 14 Juni pukul 9.00 waktu Indonesia Barat.
Kita melibatkan gabungan daripada TNI, Polri, pemerintah daerah, termasuk juga PAMDAL yang ada di Mahkamah Konstitusi.
Itu lebih kurang 12.000 personil yang kita siapkan.
Memang nanti ada beberapa ruas jalan yang akan kita lakukan penutupan, ya, seperti di Jalan Merdeka, mana ini? Merdeka Barat, kemudian Merdeka Utara, Harmoni.
Itu akan kita lakukan penutupan jalan.
Supaya untuk memberikan rasa aman dan nyaman juga yang melakukan persidangan.
Baik itu yang termohon, pemohon maupun dari Pak Ketua beserta perangkatnya melaksanakan persidangan.
Kita lakukan semuanya untuk kita antisipasi lah.